Sekitar 2.500 korban kebakaran di Kembangan, Jakarta Barat terpaksa mengungsi.
Hingga saat ini korban belum mendapatkan informasi mengenai rencana bantuan pemerintah.
Untuk membangun kembali rumah mereka.
Nenek Sariem hanya bisa pasrah.
Rumah tempatnya bernaung habis terbakar.
Saat ini Nenek Sariem mengungsi di rumah tetangga.
Sesekali ia kembali ke rumahnya merenungkan nasib keluarga.
Tempat saya cuma segini-gininya, anak cucu saya mau tinggal di mana, Bu?
Nggak boleh dibangun.
Iya sih, cuman suruh tunggu keputusan dari wali kota.
Ya, gimana caranya aja lah.
Minta bantuan saudara-saudara.
Itu orang tadinya juga nggak ada persiapan.
Iya, ya nyari juga pas-pasan bakal keluarga anak cucu saya aja.
Mayoritas warga mengungsi ke rumah tetangga, musola, ataupun posko pengungsian.
Namun, di antara mereka ada yang memilih untuk mencari kontrakan sementara.
Mungkin untuk sementara kita cari kontrakan dulu ya.
Soalnya kita juga harus mungkin istirahat.
Butuh istirahat, kita juga harus kerja.
Jadi kita mau cari kontrakan dulu sementara.
Sekarang kan rumahnya juga udah rata banget ya sama tanah.
Jadi nggak bisa sama sekali.
Setidaknya 300 rumah permanen dan semi permanen hangus terbakar pada Kamis malam 29 Maret.
Warga menduga kebakaran berawal dari tiang listrik yang terbakar karena tersambar petir.
Pihak kepolisian masih melakukan investigasi untuk mencari.
Mumtazah Chatradiningrat, Jakarta.
Di setiap musibah kebakaran, tak jarang anak-anak menjadi korban.
Kebakaran yang terjadi tiba-tiba membuat anak-anak harus kehilangan barang kesayangan mereka.
Termasuk perlengkapan sekolah.
Ini adalah Risa, korban kebakaran di Kembangan, Jakarta Barat.
gadis empat belas tahun ini berusia lima belas tahun
Hanya bisa pasrah dengan nasib yang menimpa keluarga dan tetangganya.
Risa adalah siswa kelas 9 yang mulai Senin esok mengikuti ujian sekolah berstandar nasional.
Namun, apa daya, seluruh bukunya ludes dilalap si jago merah.
Begitu hari Senin saya mau ujian.
Ya, saya jadinya nggak bisa belajar.
Ujian Al-Quran Hadis.
Selain Risa, ada juga Nur Hayati.
Siswa kelas 6 ini juga dijadwalkan mengikuti ujian sekolah dalam waktu dekat.
Bukunya kan habis kebakar.
Makanya itu, nggak tahu.
Nanti di sekolah pada nyumbangin tau kagak?
Menurut data dari Ketua RT 16, jumlah korban kebakaran mencapai 2.000 orang.
Di antaranya adalah balita.
Dan anak-anak usia sekolah.
Lokasi pengungsian yang seadanya juga membuat anak-anak ini terpaksa tidur di ruangan terbuka.
Secara fisik, anak-anak merupakan salah satu korban yang paling rentan pasca kejadian kebakaran.
Warga berharap pemerintah dapat secepatnya memberikan bantuan agar anak-anak dapat melanjutkan kehidupan seperti sedia kala.
Mumtazah Chatradiningrat, Jakarta.